Suasana haru mewarnai keberangkatan anggota TNI Angkatan Laut dalam pelayaran KRI Bima Suci dari Indonesia ke Rusia.
Sejumlah keluarga tampak tak kuasa menintikan air mata saat melepas keluarganya untuk berlayar selama 100 hari.
Pelayaran ini bertujuan membentuk karakter perwira laut dan tugas-tugasnya melaksanakan pelayaran besar dan fungsi diplomasi.
Jadi nanti selama di kapal, taruna akan dikasih tugas untuk melaksanakan menentukan posisi kapal di tengah laut berdasarkan astronomi.
Berdasarkan bintang, menghitung matahari terbit, matahari terbenam, dan sebagainya.
Pelayaran pertama mereka dimulai dari Surabaya yang langsung bertolak ke Cina.
Kemudian Korea Selatan hingga Rusia.
Dan kembali ke Surabaya.